Sementara itu Polda Jawa Barat menghentikan kasus dugaan penghinaan Pancasila oleh Rizik Sihab.
Karena dianggap tidak ada unsur pidana yang ditemukan dalam kasus ini sejak akhir Februari lalu.
Namun kasus ini bisa dibuka lagi jika ditemukan alat bukti baru.
Kepolisian daerah Jawa Barat telah menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Terhadap tersangka Rizik Sihab dalam kasus dugaan penghinaan Pancasila.
SP3 ini ternyata sudah dikeluarkan sejak Februari lalu.
Kadiv Humas Polri Inspektur Jenderal Setyo Wasisto menyatakan penghentian penyidikan itu adalah murni hak penyidik.
Tanpa ada campur tangan pihak mana pun.
Saya ingin menjelaskan bahwa pertama, SP3 itu adalah kewenangan penyidik.
Kewenangan penyidik yang independen, tidak bisa diintervensi.
Itu penilaian penyidik, kewenangan penyidik.
Kemudian yang kedua, saya tegaskan di sini.
Bahwa pengeluaran SP3 ini tidak ada deal-deal tertentu. Ya.
Tidak ada deal-deal tertentu kepada siapa pun.
Tidak ada deal apa pun.
Yang ketiga, bahwa SP3 ini sudah dikeluarkan bulan Februari.
Dan sudah disampaikan oleh penyidik kepada nasihat hukum.
Dengan dikeluarkannya SP3 maka status tersangka yang melekat pada Rizik Sihab gugur.
Sementara itu, juru bicara persaudaraan alumni 212 Novel Bamukmin.
Mengapresiasi langkah Polda Jawa Barat yang menghentikan kasus dugaan penghinaan Pancasila.
Dengan tersangka Rizik Sihab.
Namun ia meminta semua kasus Rizik Sihab di kepolisian dihentikan.
Meski begitu, kasus dugaan penodaan Pancasila yang dilakukan oleh Rizik Sihab.
Masih berpeluang.

masih berpeluang untuk dilanjutkan
Com, Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Jabar.
Kombes Pol Umar Suryafana mengatakan.
Peluang dilanjutkannya kasus itu terjadi apabila nantinya ditemukan alat bukti baru.
Karena saat ini tidak ditemukannya bukti yang mengarah ke tindak pidana.
Rizik Sihab sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka setelah Polda Jawa Barat.
Menerima limpahan laporan Sukmawati Soekarno Putri dari Bareskrim Polri perihal
Kata-kata tidak pantas terkait Pancasila.